Jadi nanti kalau ada sesuatu itu dia yang harus bertanggung jawab, banknya.
Kemudian bank bertanggung jawab penuh atas rekrutmen, edukasi, pelatihan.
Registrasi, branding, dan monitoring agent LKD.
Jadi bukan hanya memberikan izin, tapi bank juga untuk memonitor.
Pengaturan LKD merupakan bagian khusus dari penyesuaian PBI uang elektronik.
Yang diterbitkan April 2014.
Jadi ini ada tambahan untuk LKD individu.
Yang penting adalah nomor berikutnya adalah manajemen risiko.
Perlindungan nasabah, edukasi, dan KYC.
KYC boleh dibilang sederhana, tapi tetap harus memenuhi prasyarat KYC.
Itu seperti tanda-tanda pengenal dia.

Ini adalah kegiatan layanan jasa sistem pembayaran dan keuangan.
Dilakukan bekerja sama dengan pihak ketiga.
Dengan menggunakan sarana dan perangkat teknologi berbasis mobile maupun web based.
Nah, ini penyelenggara yang kita atur hanya bank ya.
Kita tidak mengatur yang telco, jadi hanya bank.
Dan ini harus yang penting adalah kriterianya.
Dilihat nih, Berbadan Hukum Indonesia, kategori bank yang buku 4.
Karena kita membutuhkan bank yang dia punya struktur sistem yang cukup handal.
Kemudian juga modalnya cukup besar, kemudian dia harus memitigasi risiko.
Ini kan baru tahap awal ya.
Kemudian menjadi penerbit uang elektronik minimum 2 tahun.
Itu dari izinnya dari Bu Maya.
Kemudian memenuhi persyaratan operasional.
Ada beberapa persyaratan yang harus dipenuhi.

Ini tidak kalah penting akhirnya adalah individu.
Perseorangan atau badan usaha tidak berbadan hukum.
Tapi kriterianya dia yang penting memiliki kemampuan, reputasi, dan integritas di wilayah operasional.
Jadi dikenal oleh masyarakat setempat sebagai orang yang cukup bisa dipercaya.
Kemudian memiliki usaha utama.
Dengan lokasi tetap, minimum 2 tahun.
Jadi dia kalau suka pindah-pindah dia nggak bisa.
Karena nanti akan menyulitkan para nasabahnya kalau dia suka pindah-pindah ya.
Kemudian lulus uji tuntas atau due diligence.
Kemudian menempatkan deposit sesuai yang ditetapkan bank.
Jadi setiap kali ada transaksi akan terjadi pengkreditan sesuai dengan transaksi yang dilakukan.
Nah, ini yang dilakukan ada transaksinya ada 5.
Untuk pertama dia registrasi, kedua dia bisa top up, artinya nambah dana di dalam handphonenya.
Kemudian ketiga dia bisa narik tunai kalau malam-malam anaknya sakit gitu ya, butuh duit, tarik ya.
Kemudian pembayaran tagihan, dia punya tagihan belanja, dia bisa dari rumah ya, sambil tiduran juga bisa ya.
Kemudian penyaluran bantuan pemerintah.
Nah, itu dia bisa menggunakan.
Terima kasih atas perhatiannya.